Dan bagaimana sebenarnya kondisi di Indonesia? Benarkah suhu panas juga melanda tanah air?
Pagi ini kita akan bahas dengan Deputi Bidang Meteorologi BMKG Guswanto.
Pak Guswanto, ini kan akhir-akhir ini suhu di Indonesia ini panas nih Pak.
Ini kenapa sih Pak? Betulkah ini tanda heat wave atau seperti apa?
Betul, jadi ada suatu perbedaan antara heat wave yang terjadi di negara-negara yang seperti Asia Selatan, Thailand, Oman, kemudian tadi ada Brasil ya.
Tapi di Indonesia itu sebenarnya panas terik harian itu yang terjadi.
Karena kalau kita melihat sekali lagi ya bahwa di Indonesia ini yang terjadi adalah panas terik suhu harian.
Di mana suhu maksimumnya memang.
Namun tidak bisa disebut heat wave.
Gitu, karena heat wave itu memiliki kriteria atau memiliki fenomena tersendiri, memiliki karakteristik tersendiri.
Misalkan kalau kita melihat ya pada definisi WMO.
Bahwa untuk heat wave ataupun gelombang panas ini biasanya disebutkan di sana.
Lebih tinggi atau lebih panas dari rata-rata klimatologis suhu maksimum harian.
Ya, 5 derajat ya dari suhu rata-rata maksimum harian.
Nah, kemudian yang kedua, biasanya juga heatwave ini terjadi di satu wilayah itu berturut-turut 5 hari atau lebih.
Dan berdasarkan pengamatan BMKG juga, heat wave atau gelombang panas ini biasanya terjadi pada lintang.
di lintang menengah maupun lintang tinggi
Sedangkan Indonesia di lintang rendah, tropis.
Kira-kira itu Okta yang bisa dijelaskan tentang heatwave ataupun itu panas terik suhu harian.
Pak Guswanto, tapi yang paling panas kalau dari pantauan BMKG ini di titik-titik mana saja Pak di Indonesia?
Kalau kita lihat berdasarkan 3 hari pengamatan ya.
Kemarin tiga spot lah, artinya tanggal 26 yang lalu.
Kemudian kita lihat juga pada tanggal 1 kemarin ya.
Tanggal 1 Mei itu juga di Palu, di Bandara Mutiara Sis Al Jufri.
Ya, kemudian tanggal 3 yang lalu juga itu di Semarang itu 35.
Jadi masih dalam taraf yang wajar.
Masuk di dalam kategori yang tadi heat wave.
Sampai 43, sampai ada bahkan di Oman itu hampir 47.
Beberapa hari yang lalu itu di Oman Joba itu 50,7 derajat Celcius.
Pak Guswanto, tapi sebetulnya apa sih Pak yang menjadi penyebab dari panas terik yang terjadi di Indonesia ini?
Kalau panas terik yang terjadi di Indonesia lebih banyak disebabkan karena gerak semu daripada matahari ya.
Sehingga dari situ ada jarak jarak yang terdekat.
Misalkan seperti pada 21 Maret yang lalu, itu matahari pas berada di ekuator.
Sehingga suhu juga meningkat.
Dia bergerak ke utara, belahan bumi utara sampai nanti tanggal 21 Juni.
Nah, di sana juga suhu akan meningkat.
Saat ini kalau kita lihat posisi matahari itu sekitar
Atau 12 derajat lintang utara.
Dan suhu di Indonesia tadi yang sudah saya sebutkan.
Antara 35 36 suhu maksimumnya.
Nanti dia 21 Juni akan kembali lagi ke ekuator lagi.
Nah, di ekuator itu nanti September.
Jadi inilah gerak semu ini tiap tahun akan berulang.
Dan suhu kita selalu naik turun.
Bahkan beberapa bulan yang lalu.
Di tahun 2023 sempat 37.
Berarti sampai kapan Pak kira-kira ini akan terjadi?
Jadi apakah betul ini karena perubahan iklim?
Atau ya tadi seperti yang dikatakan Pak Guswanto ini ya memang wajar saja biasanya terjadi?
Ya, kalau kita melihat pada kondisi yang ada.
Saat ini kira-kira ini seperti yang saya sampaikan tadi.
Nanti kan bulan tanggal 21 Juni.
Ke masuk ekuator kira kira di September.
Ini juga sepertinya masih terjadi sampai bulan Agustus ya.
Ini juga beriringan dengan terjadinya musim kemarau.
Juni, Juli, Agustus di Indonesia.
Di mana kalau kita lihat BMKG juga memprediksi bahwa di bulan Juli Agustus itu sekitar 75 atau 76%.
Itu zona musim itu sudah masuk musim kemarau.
Bahkan sudah kita bilang Juli Agustus itu akan merupakan puncak musim kemarau di Indonesia.
Pak, kalau di Indonesia ini kan kalau tadi yang masuk dalam kategori heat wave ini kan bahkan sampai lebih dari 40 derajat.
Nah, kalau tadi kalau di Indonesia itu sekitar 35, 36 derajat. Nah,
Tapi apa mungkin Pak, Indonesia ini bakal mengalami heat wave juga atau bagaimana?
Kalau kita lihat ya, mungkin di Indonesia akan sulit untuk terjadinya heat wave.
Kita lihat juga bahwa berdasarkan data di samping itu kita perlu waspada yang lain.
Yaitu laju perubahan suhu.
Kalau heat wave itu kita lebih cenderung sesaat ya.
Tapi yang perlu perlahan tapi pasti itu karena perubahan iklim sehingga dia menyebabkan adanya laju perubahan.
Misalkan kita lihat laju perubahan suhu tertinggi itu terjadi 1 derajat itu di Palembang misalkan.
Di Medan juga terjadi 0,9 derajat Celcius.
ini berdasarkan data tahun seribu sembilan ratus delapan puluh satu sampai dua ribu dua puluh
Nah, kenapa kemungkinannya di Indonesia itu kecil?
Yang pertama kan heat wave ini memiliki karakteristik fenomena.
Karakteristik fenomena tadi yang sudah saya sebutkan.
Syaratnya 5 derajat di atas itu.
Kemudian dia 5 hari berturut turut.
Kemudian ada dia biasanya lintang menengah dan lintang tinggi.
Di lain sisi itu secara statistik juga belum muncul heatwave itu di Indonesia.
Lagi kita patut bersyukur ya bahwa dinamika atmosfer kita di bawah Indonesia ini sangat dinamis.
Ini karena disebabkan hampir 2/3 wilayah Indonesia adalah lautan.
Ini yang membuat sirkulasi dinamika atmosfernya lebih dinamis.
Dan heatwave itu tidak akan terdiam begitu lama.
Dalam mengantisipasi adanya panas terik ini apa Pak yang kira-kira harus dilakukan masyarakat Indonesia?
BMKG terkait dengan adanya fenomena ini?
Yang perlu dilakukan memang banyak sekali.
Yang pertama barangkali untuk kesehatan terlebih dahulu.
Untuk menghindari dehidrasi ataupun peningkatan penurunan ataupun serangan atau heat stroke ini.
Barangkali kita juga harus selalu menyediakan minum banyak air putih.
Kemudian juga kita harus menghindari.

Barangkali kalau aktivitas di luar bisa menggunakan.
Ataupun bahwa kita menggunakan sunblock atau sunscreen.
Kalau kita memang beraktivitas di luar.
Kemudian boleh juga loh kita melakukan perubahan kebiasaan rutinitas.
Yang tadinya kita siang hari itu para petani itu di sawah, barangkali digeser.
Agak pindah ke malam atau di pagi hari yang masih banyak mengandung vitamin D.
Nah, kemudian hal-hal yang lain yang perlu kita lakukan itu.
Tetap mengupdate informasi cuaca ataupun informasi tentang panas.
Ataupun panas terik harian ini melalui channel-channel yang tersedia di BMKG.
Kira-kira itu, Okta, yang bisa dilakukan.

Baik, tadi yang ditekankan adalah yang terjadi adalah panas terik, bukan heat wave.
Tentu diharapkan masyarakat ini tadi bisa memperhatikan bagaimana hidrasi.
Kemudian juga intensitas aktivitas di luar ruangan menggunakan tabir surya.
Terima kasih Deputi Bidang Meteorologi BMKG Pak Guswanto sudah berbagi dengan kami.